Kawanan pencurian motor makin lama semakin lihai.
Kekerasan pun dipakai sebagai jalan mengambil motor targetnya.
Namun tidak semua berjalan mulus, terlebih bila bertemu dengan korban yang punya nyali besar dan bisa bela diri.
Di Palembang, kawanan begal motor ini langsung jadi bulan-bulanan massa yang kesal.
Dari rekaman video amatir ini terlihat bagaimana begal bergulat dengan korbannya, seorang pelajar SMA.
Begal bahkan sempat bersandiwara dan melancarkan sejumlah akal bulus dengan berpura-pura sebagai debt collector.
Ya, inilah modus baru yang kerap meneror pemilik kendaraan motor.
Bila kasus Palembang korban bisa melawan, lain halnya dengan korban yang ada di Bandung ini.
Modusnya mengintai dengan apik dan penuh perhitungan.
Dan tentu saja berbekal surat palsu leasing dengan data pemilik kendaraan yang detail.
Kalau Bapak ngelihatnya gimana?
Ini kan kayak ada surat dikasih di sana, nama ibu jelas di sana, segala.
Ya, mungkin karena udah pinter kali ya penjahatnya. Ya.
Kayak yang ya mungkin kayak yang tahu dari bank sini, plat ini, nama ini, desa ini gitu.
Kayak tahu gitu.
Saya pun bertemu dengan sepasang begal ala debt collector di sebuah gudang tua.
Saya panggil dua anggota komplotan ini dengan nama keren, Jack dan Bobby.
Mulusnya aksi Jack dan Bobby tentu tak lepas.
Dari peran pemain nakal dari pihak leasing dan bank.
Dapat datanya dari mana kalau kayak gitu-gitu?
Ya, kalau data banyak sih.
Kita kan Saling teman-teman.
Di jalan kan link kita banyak.
Jadi enak lah.
Kalau masalah motor dari perusahaan ini.
Kita informasi kuat di lapangan.
Motor-motor yang didapat dari aksi mereka sebagian dipreteli suku cadangnya.
Dan sebagian lagi dijual langsung.
Ke penadah di luar daerah.
Harga yang didapat pun beragam sesuai dengan jenis, tahun keluaran, dan kondisi motornya.
ketika di depan
seorang pemerintah yang berpengalaman
mencari jalan yang lebih jauh
Ternyata membuat dokumen negara palsu ini banyak dilakukan sindikat curanmor.
Dan tidak sulit untuk menemukan ahlinya.
seorang pemerintah yang berpengalaman

Saya bertemu dengan Mas Bonang.
Yang sudah 13 tahun bergelut di pemalsuan dokumen.
Yang Anda palsukan.
Itu dokumen apa saja, Bang Bonang?
Kalau orang desain, dia pasti bisa semua.
Kalau memang dia orang desain.
Ijazah dan lain sebagainya.
Mengaku belajar desain otodidak.
Bonang tahu benar.
Besarnya bisnis pemalsuan dokumen.
Ini yang membuat saya merinding.
Kualitas dokumen KW ini pun amat beragam.
Meski banyak ditumpas.
Pelaku curanmor terus tumbuh dengan beragam modus.
Tingginya aksi curanmor ternyata tak lepas.
Dari tingginya permintaan motor bodong.
Dan lemahnya security system.
yang dimiliki motor-motor pabrikan saat ini.